4 jam lebih, Uci Novianti menunggu giliran untuk mengisi data di lembaran formulir pembukaan rekening di meja depan.
Hari ini, ibu empat anak ini rela menghentikan sementara aplikasi ojek online dan antri di barisan.
Demi mendapatkan bantuan sosial yang dibagikan pemerintah Kota Medan.
Meski menurutnya angka yang diberikan tidak terlalu besar.
Tapi sangat bermanfaat dikala harga-harga kebutuhan pangan mahal karena kenaikan harga BBM.
Jujur sih enggak, kalau jujur. Tapi ya lumayan juga lah daripada nggak ada dapat.
Uci beruntung karena namanya sudah terdaftar dan terverifikasi.
Berbeda dengan Abdul Hakim yang terpaksa berulang kali berusaha menemukan namanya di papan daftar penerima bantuan.
Sayangnya, namanya tak juga terlihat.
Bapak ikut antri ini? Iya. Udah ngecek tadi?
Udah? Namanya ada nggak di sana? Nggak ada di sana.
Disuruh kemari, inilah mau apa ini ha? Mau cek di sini.
Hanya harapan 10% aja. Padahal angka itu, jumlah itu, uang itu sangat berarti ya. Berarti.
Kali lah. Servis orang rumah pun servis.
Sebanyak 17.200 pengemudi ojek online, becak motor, dan sopir angkutan Kota Medan.
Mendapatkan bantuan sosial subsidi BBM dari pemerintah Kota Medan.
Pembagian dilakukan secara bertahap dan terpusat di Taman Ahmad Yani, Medan.
Dalam periode 3 bulan pertama ini, Oktober hingga Desember 2020.
Pemerintah kota menggelontorkan anggaran sebesar 31 miliar rupiah.
Untuk dibagikan kepada tiga kelompok warga yang terkena dampak kenaikan BBM.
Yakni kelompok pengemudi angkutan umum, pelaku usaha kecil dan menengah, serta nelayan.
Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.